Indonesia telah mulai membangun infrastruktur pendukung ibu kota baru.
Salah satunya adalah Bendungan Sepaku Semoi.
Bendungan yang dijadwalkan selesai pada 2023 ini.
Berjarak sekitar 81 km dari Balikpapan.
Dan dapat ditempuh melalui jalan tol Balikpapan Samarinda.
Tim CNN Indonesia berkesempatan melihat lebih dekat.
Pembangunan bendungan di Desa Tegin Baru.
Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur ini.
Bendungan bernilai 558 miliar rupiah seluas 378 hektar ini.
Memanfaatkan aliran Sungai Tengin.
Bendungan berdaya tampung 10 juta meter kubik ini.
Akan menambah pasokan air baku sebanyak 2.500 liter per detik.
Yang 80%-nya untuk kebutuhan ibu kota baru di Penajam Paser Utara.
Oke, sudah ada.
Pak Menteri PUPR nih Pak.
Sebenarnya bendungan Sepaku Semoi ini memang untuk ditujukan untuk ibu kota negara baru ya, Pak?
Jadi kita sekarang ada di Bendungan Paku Semoi.
Yang dimulai bangunannya pada tahun 2000.
Dan akan selesaikan 2023.
Ini bendungan diperuntukkan sebenarnya untuk Balikpapan yang memang selalu kekurangan air minum. Ya.
Balikpapan ini hanya tergantung pada air permukaan.
Karena air tanahnya sangat kecil.
Total kapasitasnya 10 juta meter kubik.
Yang bisa dipakai untuk air baku itu 2.500 liter per detik.
Dengan ada rencana IKN ini.
Kita bagi 500 tetap ke Balikpapan,
Kita persiapan untuk kebutuhan IKN tahap pertama.
Jadi Mabes Polri ini di luar KIPP.
IPP itu kawasan.
Inti pusat pemerintahan.
Tapi masih di dalam IKN.
Biasanya ini banjir.
Kalau ada hujan besar.
Selain untuk sumber air baku,
Bendungan ini juga untuk pengendali banjir dan pariwisata.
Desyari Tonang.
Fadli Julian, Kalimantan Timur.